Kota dengan beragam perbedaan dibangun atas dasar kebutuhan.
Medan bukan saja sebuah ibu kota provinsi.
Melainkan juga denyut nadi toleransi.
Berdegup sesuai ritme zaman.
Medan berpopulasi hampir 2.500.000 jiwa.
Sebutlah komunitas yang mendiami kota ini.
Melayu, Karo, Tapanuli Selatan, Tapanuli Tengah, Toba, Simalungun, Dairi, Nias, Jawa, Aceh, Minang, India, Tionghoa, Arab, semua ada.

Pada zaman dulu kan kita belum ada mic, belum ada apa, sedang jemaah banyak.
Jadi khotib itu kan harus jelas siapa yang khotib, siapa yang apanya kan.
Jadi dia harus menaiki tangga, ya bertepatan kalau kita lihat anak tangganya itu 13.
Sesuai dengan rukun sholat itu. Rukun sholat kita kan yang apa 13 ya.
Bentuk mimbar khatib tidak pernah berubah sejak khatib pertama berdiri di sini.
Sementara itu, masjid telah 4 kali dipugar dan diperluas agar bisa menampung jemaah yang selalu bertambah.
2.000 jemaah dapat ditampung di masjid ini.
Kini Masjid Lama Gang Bengkok memiliki badan kenaziran yang turun temurun diwariskan.
Sejak pertama kali masjid ini diserahkan kepada Sultan Delhi.
Masjid Gang Bengkok berada di tengah permukiman pecinan.
Meski demikian, justru masyarakat sekitar yang mengingatkan.
Jika kumandang azan meleset dari waktu yang seharusnya.
Mereka sepertinya kalau kita subuh itu, kita tidak, kita terlambat atau apa.
Dia yang mengingatkan kita ya, kemarin kenapa kok nggak ada itu?
Suara-suara tahlilan apa itu kan kok nggak ada.
Mengingatkan kita. Nggak ada.
Tidak pernah bersinggungan dengan suku ataupun agama lain.
Sejarawan menyebut setiap ras dan suku di Medan memiliki blok hunian yang lazim disebut kapsul.
Kapsul ini memiliki ikatan yang sangat kuat antar sesamanya.
Oleh karena itu disebut semangkuk salad.
Antar kapsul memiliki identitas masing-masing.
kapsul ini memiliki kekuatan yang sangat luar biasa
Iya.
Medan seabad lampau merupakan kotanya para pendatang.
Berbagai macam suku, ras, agama datang atau didatangkan Belanda untuk bekerja di perkebunan.
Kecamatan.

Menata permukiman orang-orang dari India Selatan.
Yang sering kemudian disebut orang Tamil.
Atau pada masa dulu disebut orang Keling.
Itu diletakkan di satu kawasan yang memang itu untuk diperuntukkan mereka.
Kalau kita lihat peta-peta Belanda, mereka menamakan jalan itu Jalan Kalkuta, Kalkuta Straat misalnya.
Kemudian yang tidak ditata Belanda, tapi migrannya besar datang kemari.
Itu adalah perantau-perantau dari Minangkabau.
Saat perbedaan dikesampingkan demi membangun kota baru.
Muncullah kebiasaan multi.
Kultur baru, yakni bahasa Melayu. Makanan yang mewakili dan bisa diterima semua golongan, bahkan.
Surat kabar menyambung tali interaksi mereka.
Bicara tentang komunitas.
Setiap wilayah komunitas memiliki.
Ronanya masing-masing.
Ketika kita berkunjung.
Ke kawasan Pecinan.
Permainan asa otak ini bernama catur Cina.
Kita harus belajar dahulu untuk bisa memahaminya.
Bersama antar komunitas. Ruang ini adalah aset damai di Medan untuk menjaga sendi perekonomian karena azas saling membutuhkan. Kemudian karena mereka itu tidak semua pendatang, mengklaim sebagai pendatang, mereka tidak bisa di awal pembentukannya itu mengklaim bahwa ini kawasan Islam, ini kawasan Kristen.
Itu tidak, tapi mereka hidup di dalam satu ruang bersama dan saling menghargai.
Jadi proses-proses itu yang memungkinkan warga Medan sebagai semuanya pendatang merasa perlu menata kehidupan baru.
Itu dasarnya kalau menurut saya.
Subkultur berperan penting dalam menjaga rona Medan.
Karena dahulu kota ini merupakan wadah bagi para pendatang.
Contohnya di Kampung Madras, dahulu kala Belanda mengelompokkan pendatang asal India di kawasan ini.
Kuil Sri Mariamman adalah identitas awal Kampung Madras.
Kuil yang dibangun pada 1884 ini merupakan yang tertua di Medan.
Identitas yang juga lekat di Kampung Madras adalah Masjid Gaudiah yang hanya berjarak 100 meter dari kuil.
Tidak pernah ada gesekan antar kedua komunitas tempat ibadah ini.
Karena masing-masing saling menghargai.
Dari saya kecil sampai sekarang ini nggak pernah terdengar kita yang orang India ini berkelahi satu sama lain dalam bentuk konflik horizontal gara-gara agama atau karena suku, nggak ada.
Semoga sampai kapan pun tidak pernah, tidak terjadi.
Gitu. Nauzubillah min dzalik, tsumma nauzubillah min dzalik.
Masalahnya sekarang, kenapa itu terjadi?
Tanpa maksud membesar-besarkan Islam.
Islam sendiri punya kemampuan bertoleransi yang sangat luas, sangat luas.
Dan kebenaran karena kita pun ada rasa satu bangsa dari Indianya ditambah dengan satu bangsa Indonesia lagi.
Ya memang nggak ada sesuatu yang mau diributkan.
Nggak ada sesuatu yang mau diributkan.
Masjid Gaudiah tidak dapat dipisahkan dari.
Halaman depan masjid kini menjadi pertokoan.
Usianya tak kalah tua, masjid dibangun pada 1918 atas wakaf tanah dari Sultan Ma'mun Al-Rashid.
Awalnya Masjid Gaudiah diperuntukkan bagi komunitas Muslim India Selatan.
Seiring zaman, pendatang semakin beragam.
Membentengi komunitas untuk tidak mencampuri urusan komunitas lainnya adalah resep turun temurun.
Latar belakang golongan tertentu membuat mereka saling membantu.
Untuk urusan satu ini, lompatan antar komunitas bisa saja terjadi.
Kemarin ada saudara kita yang orang Tionghoa, Muslim, sakit tapi dia nggak ada KTP, nggak ada apa segala macam. Ya berobat sampai sekian puluh juta ya kita handle juga, kita handle juga, kita tangani juga. Artinya apa namanya, macam mana cara nutupnya itu nanti kadang-kadang.
Kita tunggulah siapa-siapa yang nyumbang, tapi didahului oleh yayasan.
Artinya kalau untuk yang seperti itu berjalan dengan baik insya Allah.
Hubungan antar komunitas yang terjalin saat ini didasari dari sejarah panjang nenek moyang mereka.
Mereka menyeberang ke komunitas lain untuk berinteraksi.
Jelang hari raya keagamaan, interaksi terlihat di pusat niaga.
Saat Ramadan misalnya.
Kaum ibu berbelanja kebutuhan di pasar dengan pedagang yang berbeda suku dan etnisnya.
Jadi itu eksperimen-eksperimen kebudayaan di Medan ini.
Kita lebih bagus melihatnya di kuliner sama bahasa.
Bahasa dan kebudayaan pop ya yang terbentuk dari sini ya.
Bukan di dalam kerangka etnik yang ada.
Itu enggak, itu tegang malah di situ.
Di sini, makanan juga menjadi kunci kebersamaan saat Ramadan.
waktu ini sangat ter regih jika diowis pererahan lowly sebagai arah elsa
hanya selama energy club ada pinjaman dan polaritas yang antar laba atau babas pola ini
Salmah adalah generasi ketiga keluarga Rotar.
Keluarga Rauter hijrah dari India Selatan ke Medan pada masa kolonial.
Sudah tiga kali Ramadan, Salmah membuat bubur sup untuk berbuka puasa di Masjid Godiah.
Bubur sup adalah makanan yang diperkenalkan oleh kakek nenek Salmah.
Dan kini, bubur sup menjadi santapan khas untuk berbuka puasa.
Setiap orang yang mengunjungi Masjid Gaudiah pasti mencari bubur sup untuk iftar.
Padahal ada banyak jenis menu makanan lain yang disumbangkan warga sekitar untuk berbuka puasa.
Ini memang sudah seperti ini kebiasaan setiap mau berbuka harus masak bubur sop?
Iya, kebiasaan setiap tahunnya.
Udah dari nenek-nenek dulu lah ya kan.
Ini berarti masakan khas India Selatan kah?
Atau yang dibawa dari nenek zaman dulu ke sini, ke Indonesia atau di Medan lah.
Kayaknya kalau bubur sop ini masakan India Selatan.
Nah, kalau untuk bumbu-bumbunya gimana Bu dapatnya?
Bumbunya dapat di sini dapat.
Bumbu yang ada di Indonesia lah.
Bumbunya kayaknya bawang, bawang merah, bawang putih.
Ada semua ya.
Ada, semuanya ada di sini bumbunya.
Jadi nggak cukup kesulitan untuk cari bumbu. Enggak.
Nah, ini siapnya berapa lama lagi, Bu?
Tadi proses berapa lama sih, Bu?
Kira-kira dia 4 jam gitulah.
Iya, kan ini porsinya banyak.
Berapa orang kira-kira?
Ini untuk makanan takjil kah atau?
Takjilnya sudah berat ya, bubur, sop, ada daging kambing.
Nah, ini kalau saya bisa ceritakan, wanginya sudah terasa ya.
Karena dari asap-asap ini cuma agak makruh sih sebenarnya kalau puasa.
Ini masih nunggu berapa lama lagi, Bu?
Saya rasa setengah jam lagi.
Setengah jam lagi sambil, aduh, asapnya sudah banyak.
Sambil menunggu buka berarti.
Udah bisa di.

Saat beduk.
chai atau teh susu khas india

Kita lanjut lagi ya. Iya.
Sementara menunggu bubur matang.
Chai atau teh susu khas India.
Juga disiapkan sebagai pelengkap saat berbuka.
Setiap hari kita sediakan bubur.
Bubur ini memang khas India lah.
Bahkan khasnya India Selatan.
Nah, jadi bubur ini disediakan dibagi-bagi untuk masyarakat.
Siapa yang datang kemari bawa rantang, bawa ini dikasih terus.
Ya sampai habis. Sampai habis.
Dan kalau habis nggak ada yang bisa marah juga.
Mereka udah ngerti dia terlambat berarti.
Lalu bukaan sama.
Nanti dari penjual-penjual kue sini kirim juga kue, ada aja.
Kalau dari yayasan yang dibiayai itu bubur aja.
Ya kan, Bay?
Bubur aja yang dibiayai.
Yang lain tuh nggak pernah dibiayai.
Bubur sama chai.
Sama teh susu itu.
Nah, lain nggak pernah nggak dibiayai.
Tapi makanan bisa penuh di sini.
Ada aja yang ngantar kalau udah Ramadan dah.
Saya pikir itu memang hak bulan itulah.
Menjadi ajaib dan berlebih-lebih dalam soal makanan gitu.
Azan maghrib sebentar lagi.
Anak anak tak mau ketinggalan mengincar bubur sup untuk berbuka puasa.
Saat azan berkumandang, seluruh kegiatan duniawi berhenti sejenak.
Termasuk kegiatan komunitas lain sebagai bentuk penghormatan kepada umat Islam.

Mereka yang hidup di sini percaya adanya hukum tabur tuai.
Siapa yang memupuk konflik, dialah yang akan merugi.
Siapa yang tidak menjaga hati, dialah yang akan mendapat kemudaratan.
Seperti semangkuk salad, identitas yang beragam disatukan dengan hal-hal kecil.
Namun berdampak besar bagi toleransi.
Ramadan pun jadi lebih khidmat ketika kita saling hormat.